Penangkapan bandar narkoba di Desa Kampale, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan diwarnai
Keributan. Enam anggota Ditres Narkoba Polda Sulawesi Selatan dikepung warga yang membawa balok kayu dan
Senjata tajam saat hendak membawa dua orang bandar narkoba ke mobil dinas. Situasi yang semakin brutal.
Membuat petugas menyelamatkan diri dengan terjun ke sungai. Keributan ini dimanfaatkan bandar narkoba.
Yang sudah ditangkap untuk melarikan diri. Kapolres Sidrap menyebut peristiwa massa mengadang
Penangkapan bandar narkoba ini terjadi pada Jumat 26 Mei 2023. Dua warga yang menganiaya polisi juga
Sudah ditangkap pada Senin. Sementara dua pelaku peredaran narkoba yang kabur masih dalam pengejaran.
Salah satu daripada pelaku tersebut teriak dan kemudian minta tolong kepada teman-temannya.
Ataupun warga yang ada di sekitar.
Sehingga sekitar kurang lebih 30 warga masyarakat yang ada di sana mendatangi petugas dan kemudian.
Membawa berupa balok, kemudian ada yang membawa parang. Di Semarang, Jawa Tengah, 5 pemuda
Menganiaya seorang pemotor hingga tewas. Aksi brutal para tersangka dipicu masalah sepele.
Korban dituduh meludahi para tersangka yang sedang berada di dalam mobil. Para tersangka kemudian mengejar korban dan menganiaya.
Menggunakan senjata tajam. Jenazah korban kemudian dibiarkan dalam selokan dan baru ditemukan oleh warga pada Minggu pagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.